Bank Mandiri menyelenggarakan Mandiri Beyond Wealth.
Bagi nasabah high net worth individuals.
Yang dibagi dalam 3 sesi.
Mengawali acara ini, Wakil Presiden Republik Indonesia M. Jusuf Kalla.
Memaparkan mengenai perkembangan dan tantangan perekonomian di Indonesia.
Padahal ujung daripada pertumbuhan ekonomi adalah investasi.
Acara dilanjutkan dengan dialog seputar isu ekonomi terkini Indonesia dan dunia.
Bersama CNN Award-winning journalist Andrew Stevens sebagai pembicara.
Yang turut dihadiri Direktur Bisnis dan Jaringan Bank Mandiri, Heri Gunardi.
Acara ini kita laksanakan rutin ya setiap tahun, sejak tahun 2015.
Karena ini bagian dari customer retention.
Yang dilakukan oleh Bank Mandiri pada umumnya.
Dan segmen wealth management pada khususnya.
Kami ini terupdate gitu dengan perkembangan.
Yang terjadi di dunia.
Sesi berikutnya menghadirkan seminar bersama beberapa CEO sukses di Indonesia.
Dan legacy planner terkemuka sebagai pembicara.
Seminar ini membahas dua topik perbincangan.
Tantangan dalam bisnis saat ini yang paling besar saya lihat adalah SDM. Ya.
Inovatif dan kreatif itu penting banget.
Terus berpikir kreatif.
Ya kita bisa ketinggalan.
Untuk sebuah bisnis bisa sustainable.
Itu tidak hanya di-drive dari segi profit atau segi ekonomi.
Tapi juga dibutuhkan dari sisi sosial maupun dari segi lingkungan.
Apa pun keluarga adalah nomor satu.
Jadi sebagai generasi penerus kita harus tahu bahwa prioritas utama.
Itu tetap ada di keluarga.
Acara pun dilanjutkan dengan sesi dinner.
Yang pada kesempatan ini, Bank Mandiri meluncurkan produk unggulan terbaru.
Mandiri Kartu Kredit Prioritas.
Yang ditandai secara simbolis melalui pemberian corporate.

bersama brand ambasador bank mandiri

Bersama brand ambasador Bank Mandiri.
Nicholas Saputra dan Laura Basuki.
Serta pemilik Grup Time International.
Dan dimeriahkan penampilan hiburan dari Raisa.
Dengan kita mengundang ya pembicara-pembicara yang berkualitas ya.
Para nasabah bisa belajar mengambil banyak manfaat dari diskusi pada hari ini.
Untuk pengembangan bisnis selanjutnya.